Jalur LRT membentang dari Bekasi dan Cibubur hingga kawasan Dukuh Atas, Jakarta.
Salah satu informasi yang diceritakan oleh salah satu warga.
Disebutkan saya mau meningkatkan jadi 60%.
Oh, kan tidak semuanya akan dapat dari jam 10 sampai dengan selesai.
Akses pendidikan yang baik, lebih inklusi.
Juga apa namanya mengedepankan nilai-nilai yang memang dianut dari Presiden Kim Dae Jong.
Untuk menghasilkan sate dengan tingkat kematangan sempurna.
Meski berjualan di pinggir jalan raya,
Ini agar terbangun kedekatan satu sama lain dan anjing menjadi mudah diarahkan.
Sebagian besar karyawannya merupakan warga setempat.
Sejak 2014 sampai hari ini di tahun ke-11.
Untuk kerja. Abisnya kan kalau nggak pakai Bluetooth keyboard.
Mendengarkan visi, misi, dan program kerja masing-masing calon presiden. Ya, Andro dan pemirsa.